Warga Kelurahan Mertasinga, Cilacap, Jawa Tengah.
Digemparkan kasus pembunuhan yang dilakukan oleh seorang anak.
Terhadap ibu kandungnya sendiri.
Korban bernama Wasitoh yang berusia 43 tahun.
Tewas dengan luka bacokan senjata tajam.
Korban merupakan penghuni kontrakan asal Desa Duku Tengah, Tegal.
Yang tinggal bersama ketiga anaknya.
Sedangkan tersangka adalah anak korban sendiri berinisial RS.
Usai membunuh ibu kandungnya, tersangka berusaha melarikan diri.
Namun, warga bersama aparat kepolisian dan TNI.
Yang tiba di lokasi kejadian.
Berhasil menangkap tersangka.
Untuk menghindari amukan warga yang emosi,
RS dibawa ke kantor polisi.
Menurut warga, kejadian itu bermula saat korban sedang memasak di dapur.
Tiba-tiba, tersangka yang setiap harinya berjualan bubur.
Mengamuk dan membacok tubuh korban dengan sebilah parang.
Lagi nyanyi-nyanyi di kamar. Sambil masak. Iya, kan ya Mas? Sambil masak. Iya. Itu. Pas waktu kejadian.
Iya, itu sekitar jam 10, jam setengah 10. Berarti warga nggak
ternyata tersangka berusaha melarikan diri
ternyata tersangka berusaha melarikan diri
Atau apa? Kalau yang.
Tahu banget itu malah lagi.
Apa ya, trauma banget.
Depannya kontrakan itu. Bukan pas.
ternyata tersangka berusaha melarikan diri
Anak yang kecil lari.
Ke tempatnya itu. Kalau nggak kata.
Sih kalau nggak langsung disaut.
Mati. Si anaknya. Anak.
Juga ya? Iya, diusap juga, iya. Pelaku.
Yaitu anak korban.
Sendiri, anak kandung.
Atas nama R.
Inisial sehingga sekarang dilaksanakan.
Pengamanan di Polres Cilacap untuk.
Kita laksanakan interogasi.
Pendalaman pemeriksaan.
Untuk mengetahui motif dan modus yang dilaksanakan.
Untuk korban ditemukan bersimbah darah dengan luka di lehernya.
Saat ini tersangka diamankan di Mapolres Cilacap.
Guna menjalani pemeriksaan.
Polisi masih belum mengetahui motif pembunuhan tersebut.
Imam Ambarwoto, Cilacap, Jawa Tengah.